Spekulasi yang tinggi nampaknya tidak membuat minat masyarakat untuk berinvestasi pada aset kripto berkurang, terlebih di masa pandemi.
Total investor aset kripto melonjak hingga mencapai 6,5 juta pengguna.
Dengan pertumbuhan investor yang tinggi, berbagai modus penipuan yang menawarkan aset kripto pun bermunculan dan kian meresahkan.
Tersangka biasanya menawarkan iming-iming hasil yang tetap dan meminta bayaran tertentu kepada para korban.
Bagaimana kita mengenali tipu-tipu investasi kripto bodong?
Untuk membahasnya kami telah terhubung melalui sambungan Zoom dengan kripto ekonomis Teguh Kurniawan Harmanda.
Mas Manda, selamat pagi, apa kabar?
Halo, selamat pagi Mas Aldi. Alhamdulillah baik, Mas.
Baik, Mas Manda, ini kan di tengah tingginya ya minat terhadap investasi di aset kripto.
Kalau dilihat dari berbagai modus penipuan yang ada saat ini mengatasnamakan kripto.
Skema penipuan apa yang kerap terjadi di tengah masyarakat, di tengah para investor kripto, Mas?
Iya, jadi kalau kita
Ngomongin modus operandi dari para pihak yang ingin menguntungkan diri mereka sendiri itu ada banyak sebenarnya, Mas Aldi.
Tapi yang paling populer itu ada dua ya, skema MLM, skema Ponzi.
Nah, biasanya dua skema ini yang paling masif dilakukan karena paling gampang untuk kemudian bisnis kripto ini.
Untuk mengajak orang dan kemudian memberikan seolah-olah reward kepada orang tersebut.
Karena kita tahu kayak.
Ponzi terutama ya, bahwa sebenarnya dana yang dimasukkan ke dalam organisasi tersebut itu kan.
Tidak dikelola dengan semestinya, tetapi mereka hanya menggerus dari modal atau kemudian investasi lain.
Yang masuk ke dalam organisasi tersebut.
Jadi kedua hal itu yang paling sering dan paling gampang untuk dijadikan sebagai modus operandi biasanya, Mas Aldi.
Paling gampang, paling sering didapatkan tengah masyarakat. Jadi boleh ditekankan ya, Mas Manda, jika ada
Skema investasi mengatasnamakan kripto yang kemudian menawarkan sejumlah uang hasil.
Tapi harus menyetorkan uang kemudian untuk diberikan kepada upline ini.
Bisa dikatakan bahwa ini merupakan investasi aset kripto yang bodong ataupun ilegal begitu, Mas Manda?
Betul. Jadi kalau saya boleh lebih memperdalam lagi.
Jadi ada beberapa jenis aset kripto, penipuan aset kripto yang saya coba apa namanya lihat dan teliti.
Jadi kalau kita tahu bahwa aset kripto.
Ini kan salah satu jenis investasi digital sekarang gitu ya. Jadi tidak ada yang namanya tatap muka.
Sehingga orang semua percaya kepada sebuah aplikasi tertentu.
Nah, banyak yang kemudian aplikasi-aplikasi ini seolah-olah mereka di branding sudah legal gitu.
Jadi tadi dalam narasi udah dibilang bahwa ada beberapa kasus yang mereka tidak ada izin.
Tetapi ketika mereka mempromosikan, mereka itu mengatakan bahwa mereka terdaftar di otoritas tertentu. Itu yang pertama.
Yang kedua, biasanya mereka juga.
Juga menunjukkan adanya sertifikat terdaftar.
Yang kita tahu bahwa sertifikat terdaftar itu biasanya mereka manipulasi gitu, Mas.
Selanjutnya adalah mereka menawarkan yang namanya fixed return.
Nah, ini yang hati-hati.
Tidak ada salah satu investasi di mana pun, termasuk di aset kripto, yang menawarkan keuntungan yang pasti.
Karena sudah pasti itu tidak benar gitu ya.
Dan selanjutnya adalah ya itu tadi ya, dengan skema reward.
Untuk kemudian anggota mereka supaya bisa mengajak.
Pihak yang lain dan seterusnya.
Jadi jika ada fixed return yang ditawarkan oleh salah satu mungkin media exchange yang ilegal.
Begitu bisa dipastikan ini adalah sebuah penipuan atau scam ya, Mas Manda.
Nah, ini salah satu juga yang sering menjadi permasalahan ya.
Menjadi kemudian modus penipuan masuk di dalamnya itu pada saat adanya initial coin offering.
Bagaimana kemudian para investor ini bisa tidak tertipu dengan proses initial coin offering tersebut, Mas Manda?
Oke, jadi hal yang paling penting.
Diketahui adalah investor itu sendiri, Mas Aldi.
Jadi ketika saya mau masuk ke dalam investasi apa pun termasuk aset kripto,
Dan aset kripto itu tadi udah di-mention juga ya.
Ada yang initial coin offering atau bahkan mungkin investasi untuk koin yang udah ada.
Pertama, pahamin profile dari resiko individual tersebut gitu.
Kalau kemudian profil resiko saya itu rendah, sebaiknya tidak masuk untuk ke dalam yang ICO gitu.
Jadi lebih baik memilih koin yang udah established gitu ya.
Yang memang sudah banyak.
Peminatnya dan seterusnya.
Terus kemudian yang kedua, lihat bagaimana si koin tersebut untuk bisa menyelesaikan permasalahan yang ada di dalam ekosistem kripto sendiri.
Karena kalau kita boleh di dalam lagi, yang namanya ICO, mereka itu punya sebuah paper, Mas Aldi.
Yang namanya itu adalah white paper.
Jadi white paper itu kurang lebih hampir sama seperti prospektus kalau sebuah perusahaan mau listing di bursa.
Di white paper itu biasanya mereka akan menjabarkan seluruh informasi, seluruh rencana, baik itu tim, milestone-nya, dan apa yang mereka akan selesaikan.
Nah, dari white paper aja sebenarnya bisa kelihatan apakah kemudian project ini yang nantinya akan melakukan ICO gitu ya, ini adalah rencana yang baik.
Atau kemudian hanya seperti apa namanya mereka dapetin uangnya dan mereka bisa run away gitu ya.
Nah, ini yang kemudian hati-hati.
Nah, selanjutnya yang paling penting.
Yang saya coba amati nih dari orang Indonesia adalah jangan pernah ikut-ikutan, Mas.
Nah, ini yang penting gitu ya.
Jadi kalau misalnya ada teman kita yang ikut ICO, terus kemudian ya dia sampaikan, wah ini bagus nih koinnya segala macam gitu ya.
Jadi kurang lebih seperti itu, Mas.
Karakternya kan memang begitu ya, Mas Mada.
Jika kita melihat bagaimana bursa saham saat ada satu perusahaan yang IPO pasti menjadi ini incaran para investor.
Apalagi kalau melihat bagaimana.
Laporan keuangannya, rencana proyek perusahaan yang sangat menjanjikan begitu.
Nah, kalau melihat perbedaan antara IPO di bursa saham, ICO di aset kripto, sebetulnya apa yang saat ini masih menjadi miss?
Sehingga kita harus memberikan perhatian lebih nih.
Tidak bisa kita semerta merta mengikuti langkah investasi yang kita lakukan jika kita berinvestasi di pasar saham.
Oke, jadi yang pertama adalah kalau ICO yang kita lihat ini kan sifatnya desentralisasi.
Mereka bisa membuat sebuah seolah-olah adalah penjualan sendiri gitu ya.
Tapi terus terang saya tidak menyarankan untuk orang yang memiliki profil resiko rendah untuk masuk ke dalam proses ICO.
Ada lagi yang kedua namanya adalah initial exchange offering.
Jadi IEO ini lebih relatif aman.
Karena dia itu dikurasi oleh exchange tersebut.
Jadi tidak serta-merta bahwa koin mana pun itu bisa menjual secara gampang gitu.
Jadi dari exchange tersebut.
Mereka seolah-olah punya tanggung jawab gitu ya.
Bahwa koin tersebut adalah koin yang memang baik di kemudian hari gitu.
Jadi sama lah seperti sebuah perusahaan yang tidak bisa segampang itu untuk bisa listing gitu ya.
Tetapi kan mereka akan dilihat laporan keuangannya, manajemennya, rencana strategi corporate-nya dan yang lain-lain.
Nah, ini yang membedakan.
Nah, apa yang menjadi miss?
Yaitu tadi saya bilang bahwa edukasi kepada masyarakat itu menjadi sangat penting gitu ya.
Karena kita lihat bahwa masyarakat ini hanya terlena dengan keuntungan, tetapi mereka lupa terhadap aspek resikonya.
Nah, ini yang kemudian peran kita bersama untuk terus mengedukasi.
Jadi kenali profil risiko diri sendiri, kemudian jangan ikut-ikutan ya.
Harus bisa mencari atau mencari sumber yang paling tepat jika ingin menginvestasikan uang.
Kemudian Mas Manda, ini kalau di dunia kita juga mengenali ya ada kasus koin yang cukup besar.
Begitu yang juga cukup menghebohkan, ada OneCoin dan juga Centratech.
Indonesia ini menjadi salah satu negara juga yang jumlah penambahan investor aset kriptonya cukup tinggi begitu.
Apa yang bisa dipelajari dari dua kasus dunia tersebut untuk agar tidak terjadi begitu di dalam negeri di Indonesia?
Iya, jadi sekali lagi saya bilang jangan hanya terlena dengan hype gitu ya. Kalau
Kalau kita bilangnya adalah FOMO.
Jadi ketika kita takut untuk kehilangan momentum, nah di situlah para orang-orang yang tidak bertanggung jawab ini justru bisa meraih keuntungan lebih gitu ya. Jadi.
Ketika dia membuat sebuah hype, kemudian dia jual hype itu ke umum, terus kemudian akhirnya di publik ditangkap hype tersebut.
Dan di situ dia akan mendapatkan keuntungan.
Jadi sekali lagi yang saya sampaikan adalah dari apa namanya kejadian-kejadian yang sudah terjadi gitu ya.
Kita bisa berkaca bahwa investasi di aset kripto ataupun investasi mana pun itu merupakan sesuatu hal yang beresiko tinggi gitu ya.
Terus kemudian yang kedua adalah.
Cek legalitas dari platform ataupun koin tersebut.
Jadi tadi di narasi juga disampaikan bahwa ada satu koin yang tidak terdaftar di Bappebti maupun di OJK gitu ya.
Nah, hal ini yang jangan serta-merta masyarakat percaya begitu saja gitu.
Jadi coba cek legalitasnya.
Dan selanjutnya adalah tag dari tujuan si project tersebut.
Kalau kemudian dia hanya sekedar mining ya, terutama untuk di crypto nih.
Jadi dia hanya seolah-olah mining bahwa nanti di mining akan mendapatkan fixed return.
Atau apa namanya pengembalian gitu.
Nah, itu sudah pasti tidak benar gitu ya.
Itu yang penting.
Nah, ada pun yang saya lihat bahwa masyarakat kita ini masuk semua asetnya dia ya,
Jadi contoh misalnya tadi ya ada beberapa poin yang dia anggap bahwa menguntungkan buat dia gitu ya.
Dia akhirnya masuk semua asetnya ke sana.
Ketika kemudian sebuah aset kripto itu tidak benar.
Yang paling penting, lakukanlah diversifikasi.
Jadi kalau kemudian si investor ini tadi dia memang masuk gitu ya.
Dengan yang beresiko tinggi.
Saran saya adalah dia bisa memilih aset kripto juga.
Yang memang sudah memiliki legitimasi yang baik.
Secara global gitu ya.
Kita tahu di situ ada Bitcoin, ada Ethereum, ada Binance Smart, ada Binance Coin dan yang lain-lain gitu ya.
Dan itu mereka bertanggung jawab atas proyeknya lah selama ini, Mas.
Kemudian lihat lagi koin-koin yang memiliki legalitas dan juga dilindungi oleh OJK.
Ataupun Bappebti di dalam negeri dan juga tidak hanya sekedar mengikuti hype.
Tapi benar-benar tahu seluk beluknya begitu fundamentalnya.
Sehingga bisa terhindar dari berbagai penipuan yang berdasarkan.
Atau mengatasnamakan aset kripto.
Baik, terima kasih untuk sementara Mas Teguh Kurniawan Harmanda.
Kripto ekonomi sudah bergabung bersama CNN Indonesia Today pada pagi ini.
Selamat pagi, Mas.
manda sehat selalu
Mas Aldi.